Informasi pertama, tim gabungan Polri TNI menangkap seorang calon penumpang pesawat.
Yang membawa surat pemeriksaan antigen palsu di Bandara Internasional Ahmad Yani, Semarang, Jawa Tengah.
Kepada petugas, tersangka mengaku hanya membayar 100 ribu untuk mendapatkan surat palsu.
Berkop Laboratorium Rumah Sakit Dr. Asmir Salatiga.
Pratmin asal Pekanbaru Riau ditangkap saat akan menumpang pesawat dari Semarang ke Jakarta.
Ia diduga membawa surat pemeriksaan antigen palsu.
Pemalsuan surat terungkap karena petugas curiga hari dan jam pemeriksaan sama dengan hari dan jam pratmin di bandara.
Petugas melakukan cross-check pihak Rumah Sakit Dr. Asmir Salatiga.
Dan pihak rumah sakit menyatakan tak pernah mengeluarkan surat tes antigen atas nama tersangka.
Bersangkutan ini orang Semarang aslinya, tapi tinggalnya di Pekanbaru.
Semarang dalam rangka mudik.
Kemudian ketika akan pulang ke Pekanbaru, nah, terjadilah kasus ini.
Yang bersangkutan meminta bantuan kepada seseorang yang saat ini identitasnya sudah kita ketahui.
Dan dalam proses pengejaran untuk meminta disiapkan surat antigen.
Saat ini pembuat surat palsu telah diketahui identitasnya.
Temuan surat antigen palsu ini pun membuat Kodim 0733 BS Semarang ikut melakukan penyelidikan.
Seiring Rumah Sakit Dr. Asmir adalah rumah sakit milik TNI.
Hasil pemeriksaan sementara tidak ada anggota TNI yang terlibat dalam pembuatan surat antigen palsu tersebut.
Kejeliannya mendapatkan dokumen data yang tidak masuk akal dari sisi waktu.
Kemudian langkah kita dengan ada informasi tersebut mengkonfirmasi kepada si pembuat dokumen.
Tadi sudah kita konfirmasi, ternyata dokumen ini palsu dan dari rumah sakit tidak pernah mengeluarkan.
Kepada polisi, tersangka Pratmin mengaku membayar Rp100.000 untuk mendapatkan surat antigen.
Kepada seseorang yang mendatanginya dan menawarkan jasa di rumahnya.
Sebenarnya mau tes seperti halnya biasa, cuman ini karena ditawari simpelnya seperti itu, iming-iming lah.
Aja. Bayar berapa, Pak? 100. 100 ribu.
Tapi kan sebenarnya saya nggak pernah minta itu.
Karena kan saya sebenarnya mau tes, tapi karena diiming-imingi aja, ditawarin aja.
Ada berapa orang, Pak, yang nawarin, Pak?
Di rumah, dia ke rumah.
Kenal tadi, Pak?
Atas perbuatannya, tersangka dikenakan pasal 263 KUHP tentang pemalsuan dokumen dengan ancaman hukuman maksimal 4 tahun penjara.
Damar Sinuko, Semarang.